Dua orang tewas dan empat lainnya luka-luka setelah minibus dengan nopol T1396BD.
Mengalami kecelakaan tunggal di ruas jalan tol Cipularang.
Tepatnya di kilometer 86 arah Jakarta menuju Bandung.
Kecelakaan terjadi akibat pecah ban pada bagian kanan.
Hingga membuat kendaraan oleng dan menabrak pembatas jalan hingga terguling.
Sementara dugaan awal diperkirakan pecah ban sebelah depan kanan.
Mobil oleng dan menabrak pembatas.
Di dalam kendaraan ada berapa?
Untuk kendaraan ada satu, cuman masih dalam penanganan.
Kecelakaan ini sempat menyebabkan kemacetan.
Untuk kepentingan lebih lanjut, peristiwa kecelakaan ini kini dalam penanganan.
Polres Purwakarta serta PJR Cipularang.
Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.